Di Jakarta, Wakil Presiden Ma'ruf Amin beserta keluarga melaksanakan sholat Idul Adha di Masjid Istiqlal.
Sholat yang dimulai pada pukul 7 pagi ini tanpa pembatasan kapasitas, yakni mencapai 150 ribu orang.
Sementara sebagai khotib yakni Amsyuria, pengurus besar Nahdlatul Ulama, dan Abdul Muqsit Ghazali.
Adapun tema khotbah dalam sholat Idul Adha kali ini yakni Spirit Idul Adha, tingkatkan solidaritas kemanusiaan dan kedermawanan.
Tim Liputan CNN Indonesia.